Makasih Bang Ojak.
Oh iya, Bang Ojak. Sebelumnya saya mau minta maaf soal lowongan kerja kemarin.
Kayaknya ada salah informasi deh.
Jadi pihak kampus sudah memilih calon security baru lewat agensi.
Dan yang dibutuhkan orang yang masih muda-muda.
Iya deh, Pak.
Ya Bang Ojak gitu aja ya.
Tapi setelah saya pikir-pikir.
Saya rela kalau Kang Amin sama Neng Rika berpacaran.
Bahkan saya juga nggak apa-apa.
Kalau Kang Amin sama Neng Rika sampai menikah.
Hei tukang ojek, tolong anterin saya ke Jalan Rawa Bebek.
Rika, kamu mau pulang?
Iya, Kakak.
Jack, gue nganterin Rika dulu ya.
perlu hadir di sini
duh duh an demons

Kakak Tisna.

Kok belok, kan rumah kamu di sana.
Rika mau mampir dulu ke rumah kakak Ani.
Jadi nanyain tentang security-nya.
Saya nggak dengar.
Kata Bang Ojak.
Jadi nanyain tentang security-nya.
Maaf, Bang Ojak.
Lebih enaknya kita ngobrolnya di rumah aja.
Lebih enaknya ngobrol di rumah aja.
Pipih teh lagi galau, Mi.
Iya atuh Mi, galau mikirin Mimi.
Masa mikirin cewek lain?
Pipih juga kangen sama Mimi.
Kasih Bang Ojak. Iya. Makasih Bang Ojak. Iya, Pak. Oh iya, Bang Ojak.
sebelumnya saya mau ngajak ke tempat yang lain
Maaf, soal lowongan kerja kemarin kayaknya ada salah informasi deh.
Jadi pihak kampus sudah memilih calon security baru lewat agensi.
Dan yang dibutuhkan orang yang masih muda-muda.
Iya deh, Pak. Ya, ya Bang Ojak gitu aja ya. Iya.

Ya udah, nggak apa-apa, Jak. Mungkin belum rezeki gue. Ya udah dah ya, Assalamualaikum. Iya, Jak.
Waalaikumsalam. Ngapa, Din? Kerjaan yang buat Ndin batal, Be. Kalau tahu bakalan batal.
Agak gua tolak tuh orang yang mau beli kontrakan gua.
Terima kasih, Kakak. Sama-sama, Kakak.
Assalamualaikum, Kakak Ani. Waalaikumsalam. Mbak Rika, tumben ke sini. Iya kakak, Rika.
Mau ngobrol sebentar. Boleh, Kakak? Ih, boleh dong. Yuk, masuk. Ih, Mas Pur ngapain masih di sini?
Saya lebih baik mundur.
Loh, kok mundur?
Emang kenapa? Rikanya nggak mau?
Ih, Mbak Rika.
Aku seneng banget deh kalau Mbak Rika jadian sama Amin.
Pasti aku doain.
Semoga berjodoh ya.